Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Memberikan teguran keras kepada PT Batik Air.
Teguran keras ini sebagai imbas matinya pendingin udara.
Dan lampu kabin pesawat rute Makassar-Jakarta.
Saat mendarat di Bandara Soekarno-Hatta pada Kamis lalu.
Kami telah memberikan teguran keras kepada Batik Air.
Dan secara paralel melakukan investigasi terhadap kejadian tersebut.
Dalam surat teguran keras Ditjen Perhubungan Udara,
Kepada maskapai dimintakan hal-hal sebagai berikut.
Menyampaikan langkah-langkah penanganan keluhan penumpang.
Dan langkah-langkah perbaikan dengan melakukan analisa penyebab masalah.
Yang terjadi kepada Ditjen Perhubungan Udara.
Maskapai juga harus meningkatkan kapabilitas komunikasi para personel.
Terkait dengan kegiatan penerbangan penumpang.
dan kegiatan penerbangan penumpang
Unit kerja terkait di bandar udara.
Selain itu, maskapai juga harus meningkatkan kesiapan personel.
Prosedur, dan fasilitas dalam pelaksanaan kegiatan penerbangan.